Facebook dan Cambridge Analytica turut berimbas pada Indonesia.
Data sekitar 1 juta pengguna Facebook Indonesia juga mengalami kebocoran.
Ya, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara menyatakan bahwa
Kominfo mempunyai kewenangan untuk memblokir Facebook di Indonesia.
Menurut Rudiantara, ada dua hal terkait pengawasan terhadap Facebook.
Pertama, kebocoran data pengguna yang diambil oleh Cambridge Analytica.
Dan kedua, Facebook yang dijadikan platform untuk menghasut.
Rudiantara menjelaskan dalam kasus Myanmar dan Rohingya,
Facebook digunakan sebagai platform untuk menghasut.
Ia menegaskan pihaknya tidak ragu untuk memblokir Facebook.
Jika hal serupa terjadi di Indonesia.
Yang lebih penting bagi pemerintah, bagi Kominfo.
Masalah Facebook itu ada dua isu.
Yaitu penyalahgunaan data pengguna Facebook Indonesia.
Satu lagi yang lebih sebetulnya berbahaya adalah.
Penggunaan Facebook sebagai platform untuk menghasut antar kelompok.
Itu yang terjadi di Myanmar, akibatnya Rohingya jadi panas.
Dan Facebook sudah admit bahwa itu gara-gara, antara lain yang paling besar adalah gara-gara Facebook.
Dan kita tidak boleh membiarkan ini dan tidak boleh terjadi di Indonesia seperti Myanmar, seperti Rohingya.
Sementara itu, Ketua DPR Bambang Soesatyo tidak sependapat dengan keinginan pemerintah.
Facebook. Ia menyatakan akun tersebut masih berguna bagi masyarakat Indonesia, terutama UKM.
Bambang menyarankan agar pemerintah memberi sanksi tegas atas bocornya data pengguna akun Facebook.
Tetapi tidak memblokir akun tersebut.
Bagi rakyat kita, terutama UKM, langkah-langkah penutupan menurut saya kurang kreatif.
Menurut saya harus ada jalan-jalan yang lebih kreatif, memberikan sanksi yang tegas, namun tidak menutup.
karena nanti apa saja yang akan dimintai klarifikasi pak
Juta penggunanya, kira-kira nanti apa saja yang akan dimintai klarifikasi, Pak? Ya, justru kita pengen menanyakan sebetulnya kebocoran itu dari mana.
Lantas siapa yang memanfaatkan daripada data yang bocor itu.
Digunakan untuk apa?
Itu kan tentunya menjadi pertanyaan utama ya.
Lantas ke depan apakah Facebook akan menggunakan model bisnis seperti sekarang ini gitu?
Apakah dia akan merubah?
Bagaimana dia memitigasi apabila ada pemanfaatan data daripada Facebook users yang ada di Indonesia.
Itu untuk kepentingan-kepentingan macam-macam.
Karena kita kan sebetulnya join dengan Facebook ya, atau menggunakan Facebook itu kan sebetulnya dengan prinsip connecting people.
Kita berhubungan satu dengan yang lain, menjalin silaturahmi dan lain sebagainya dengan tujuan-tujuan yang positif.
Tetapi di tengah-tengah tujuan yang baik tadi.
Ternyata data itu bisa diperjualbelikan.
Nah, ini yang tentunya kita perlu mendapatkan satu klarifikasi dari Facebook ya.
Sampai sejauh mana mereka bisa memprotek.
Dan kebetulan Komisi 1 juga sekarang mendorong pemerintah untuk segera mengajukan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi. Ya.
Nah, pada saat nanti kita mendiskusikan mengenai perlindungan data pribadi,
Kita masukkan nanti konten-konten seperti media sosial dan lain sebagainya.
Supaya itu masuk di dalamnya sehingga terproteksi.
Intinya adalah bahwa kita tidak ikhlas.
Apabila data yang kita berikan disalahgunakan, dimanfaatkan, bahkan dikomersialkan.
Nah, itu menjadi hal yang saya pikir perlu mendapatkan penajaman-penajaman.
Di samping kita juga pengen supaya Facebook mengutamakan memprotek Facebook usersnya yang utama.
Jadi jangan kita dihadapkan pada pilihan, disuruh kita menandatangani atau mengiyakan semua term condition.
Yang kadang-kadang susah juga dimengerti dan orang cenderung untuk cepatnya saja dia langsung mengiyakan.
Nah, hal-hal yang demikian.
Tentunya kita minta supaya Facebook juga mengerti anatomi daripada masyarakat kita.
Juta pengguna Facebook di Indonesia dengan anatomi yang berbeda-beda ya.
Karena kita mempunyai karakteristik dan juga level daripada pendidikan, pengertian, pemahaman yang berbeda-beda.
Dan mereka harus mengetahui dia punya users yang bervariasi di Indonesia.
Pak, ini kan sangat menarik sekali bahwa mereka ini, pendiri Facebook ini kemarin waktu di Kongres Amerika Serikat sudah menjanjikan.
Akan fokus pada pemilihan umum di seluruh dunia.
Karena kebocoran data ini rawan disalahgunakan, Pak, untuk menggiring opini publik pada saat pemilihan.
Sementara kan kita akan menghadapi pilkada serentak bulan Juni dan juga pemilu serentak 2019.
Ada kekhawatiran Pak dari DPR terutama Komisi 1 bahwa ini akan terjadi?
Jadi kita sangat khawatir ya karena sekarang ini kan sudah sebelum kasus Facebook kita juga ada hate.

kalau misalkan si pembaca itu tidak bisa mengatakan bahwa dia sudah mengatakan hal hal yang benar atau tidak
kalau misalkan si pembaca itu tidak bisa mengatakan hal hal yang benar atau tidak
Kalau misalkan si pembaca itu tidak teliti atau tidak mempunyai perbendaharaan pengetahuan yang cukup ya.
Kita pasti tergiring pada satu hal yang mungkin tidak benar.
Nah, ini kan juga merupakan tugas negara dan kita meminta nanti ke Kemenkoinfo itu untuk secara intensif melakukan sosialisasi. Ya.
Supaya ke masyarakat, supaya mereka teredukasi gitu. Pemerintah hadir di situ.
Nah, dengan demikian apa yang terjadi yang kita khawatirkan bisa terminimalisir.
nah dengan demikian apa yang terjadi yang kita khawatirkan bisa terminimalisir

Kita cukup independen, kita mempunyai prinsip dan kita mempunyai pengetahuan yang cukup.

nah dengan demikian apa yang terjadi yang kita khawatirkan bisa terminimalisir
tapi kita mengetahui masyarakat dengan semuanya tidak demikian
Kita meminta tanggung jawab moral daripada Facebook sebagai institusi yang menyediakan perangkatnya ya.
Untuk berkomunikasi, untuk menjembatani kita, mendistribusikan semua banyak komunikasi ya.
Mulai daripada hal yang sifatnya sederhana, iklan. Ya.
Iklan kan kita harus tahu kontennya apa.
Kita juga nggak pengen jaringan narkoba masuk di dalam iklan di Indonesia dan akhirnya membuat secara tidak langsung ada satu perjualbelian gitu.
Antara pengguna Facebook dengan yang diperdagangkan di situ.
Itu kan merusak bangsa juga.
Jadi itu yang merupakan hal-hal yang nanti akan kita pertanyakan.
Ini yang menarik juga kemarin di Kongres Amerika Serikat akhirnya anggota Kongres ini merekomendasikan.
Agar ada pengaturan terhadap media sosial.
Karena sebelumnya mereka itu tidak mengatur, Pak, penggunaan Facebook, kemudian Twitter, Path, dan yang lainnya.
Di Indonesia apakah juga harus diatur karena banyak sekali berita hoax, kemudian penyalahgunaan data ini.
Perlu tidak sih Pak sebetulnya Menkominfo mengatur ini?
Saya pikir perlu ya, karena ini sesuatu perkembangan teknologi yang tidak bisa kita hindari ya. Suatu.
Satu perkembangan yang luar biasa.
Bahkan di dunia industri aja sudah ada industri generasi 4.
Ya kan semua menggunakan digital, digitalized.
Ini kan sesuatu yang fakta yang kita hadapin hari ini gitu.
Maka pengaturan-pengaturan social media, terutama jelas yang berbasis Internet Things tadi.
Itu harus betul-betul mendapatkan satu regulasi.
Sehingga ada satu kisi-kisi yang mereka harus patuhi.
Karena kalau tidak akan dibawa ke mana negara kita, bangsa kita.
Karena ini merupakan bagian daripada pendidikan.
Ini Pak, di dunia maya ini bergema tagar delete Facebook sampai selebritas juga meminta agar penggunaan Facebook.
Nah, di Indonesia ini pemerintah diminta untuk tegas memberikan sanksi kalau memang Facebook ini melanggar ketentuan dan juga aturan harus disuspend ataupun memang harus ditutup untuk sementara.
Ini seperti apa Pak? Memang seperti itu?
Ya, apa pun yang merugikan pasti kita akan dukung kalau itu memang harus ditutup. Ya.
Tetapi kan sebelum menuju ke sana kita harus paham dulu.
Kita juga memberikan kesempatan dulu.
Karena Facebook juga bukan berarti dia tidak berguna.

facebook juga berguna ya untuk kita kita atau untuk orang yang merasa perlu
Kita-kita atau untuk orang yang merasa.
Perlu berkomunikasi dengan orang yang mesti tidak perlu kita kenal, tetapi mereka perlu tahu apa yang kita lakukan, itu kan juga menjadi sarana.
Jadi menurut saya kita harus melihat dulu, ya, kita mengukur dulu.
Kalau mereka jelas tidak bisa respect pada peraturan, pada perundang-undangan yang ada di Indonesia, ya silakan saja kita tutup.
Itu merupakan bentuk daripada pemahaman mereka beroperasi di negara kita.
Tadi saya sampaikan juga secara apa.
kalau anda membuka perundang undangan yang ada di negara kita tadi saya nampak ada banyak informasi yang diperlukan terutama dari informasi di luar negara kita
Kalau tidak ya sudah jangan aja, jangan ada di sini gitu.
Anda berinvestasi di negara yang lebih tidak teratur gitu kira-kira.
Ya, baik, nanti kita tunggu saja bagaimana perdebatan dan juga pertanyaan-pertanyaan.
Yang akan diajukan oleh anggota Komisi 1 terhadap perwakilan dari Facebook Indonesia dan juga Facebook Asia Pasifik.
Sebentar lagi rapat dengar pendapat akan dimulai dan kita akan terus memberitakan kepada Anda teman-teman di studio.